Langkah Presiden Jokowi membuka kembali pengusutan kasus tewasnya aktivis HAM Munir Said Talib diapresiasi.
Pemerintahan Jokowi dinilai berkomitmen menuntaskan kasus yang mengendap selama 12 tahun tersebut.
Namun, di sisi lain, kesungguhan pemerintah diuji dengan membuka dokumen yang sudah dikumpulkan oleh tim pencari fakta di masa pemerintahan sebelumnya. Putusan sidang Komisi Informasi Pusat yang meminta Presiden membuka dokumen tim pencari fakta.
Presiden akan memberi sinyal membuka kembali pengusutan kasus pembunuhan Munir yang terjadi 7 September 2004 lalu. Presiden bahkan memerintahkan Jaksa Agung untuk mencari dokumen tim pencari fakta.
Hilang oleh Kementerian Sekretaris Negara. Respon dengan pelaksanaan fungsi pemantauan dan penyelidikan serta mediasi. Langkah Presiden Joko Widodo dinilai Komnas HAM sebagai bentuk komitmen dan keseriusan pemerintah untuk mengusut tuntas kasus tewasnya Munir. Untuk
Komnas HAM pun mendorong kasus ini harus segera diungkap, khususnya untuk keadilan bagi keluarga.
Pasalnya, 12 tahun sejak pembunuhan Munir berlalu, belum ada kejelasan siapa dalang di balik pembunuhan tersebut.
Munir dibunuh dalam penerbangan Jakarta menuju Amsterdam.
Lakukan langkah-langkah untuk
Mendapatkan kembali dokumen itu.
Jadi jawaban atau alasan bahwa dokumen itu hilang.
Kita anggap sebagai atau.
Sinyal atau tanda.
Pemerintah tidak menganggap penting persoalan ini.
Jadi hak asasi manusia terkait dengan kasus itu tidak menjadi prioritas sehingga dokumen sepenting itu hilang.
Sementara itu, Komisi Hukum DPR menilai.
Dokumen TPF kasus Munir hendaknya tidak hanya menjadi perhatian pemerintah.
Namun juga Komnas HAM.
Hasil tim pencari fakta sebelumnya itu adalah sekarang telah tidak ada lagi.
Seperti yang disebutkan oleh.

tim pencari fakta telah menyerahkan hak hak yang telah dilakukan oleh kalimantan malay hari ini

Dokumen tersebut dinyatakan tidak dipegang oleh Kementerian Sekretariat Negara.
Padahal pembukaan dokumen tim pencari fakta tersebut dinilai penting untuk mengetahui siapa dalang dibalik pembunuhan Munir Said Thalib.
Heranov Al Bashir, Jakarta.